Dua orang polisi yang terluka dalam penyerangan markas Polsek Marosebo Muaro Jambi.
Kondisinya terus membaik.
Keduanya masih menjalani perawatan akibat luka bacokan senjata tajam.
Sehari pasca penyerangan di Mapolsek Maro Sebo, Kabupaten Muaro Jambi,
Kondisi dua polisi yang menjadi korban penyerangan semakin membaik.
Bripka Sangap Sinambunan dan Bripka HSP Manalu.
Yang terluka di leher dan lengan kini masih dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jambi.
Sejumlah petugas bersenjata lengkap bersiaga di sekitar rumah sakit maupun kantor Polsek Marosebo.
Pengamanan juga diperketat di Mapolda Jambi di kawasan Jalan Jenderal Sudirman.
Kepala Bidang Humas Polda Jambi, AKBP Kuswahyudi Tresnadi,
Menyatakan pelaku penyerangan bernama Anwar Sadat.
Warga Dusun Danau Lamo, Kecamatan Marosebo, Kabupaten Muaro Jambi.
Anwar saat ini sedang menjalani pemeriksaan di Rutan Mako Brimob.
Sejauh ini pelaku masih bungkam sehingga motifnya belum diketahui.
Pelaku yang merupakan residivis kasus pencurian kendaraan bermotor ini terindikasi mengalami gangguan jiwa.
Penyidik pun melibatkan psikiater guna memeriksa kondisi kejiwaan pelaku.
Kita akan cek kejiwaannya, sementara ini masih bungkam.
Tidak menjawab apa yang ditanya, akan kita cek kejiwaannya.
Kita kerjasama dengan psikiater Polda dan psikiater dari rumah sakit.
Memang indikasi itu ada, Pak?
Sepertinya ada indikasi seperti itu, nanti hasilnya kita akan lihat dari psikiater.
Kalau untuk motif penyerangan sendiri sudah diketahui?
Ada keterlibatan pelaku lain?
Tidak ada, pemain tunggal.
Kalau untuk korban sendiri gimana situasi update?
Sehat, sudah sehat.
Pemulihan, tinggal pemulihan.
Selasa sore, pelaku Anwar Sadat menyerang kantor Polsek Marosebo di Kabupaten Muaro Jambi.
Dan membacok dua personil polisi.
Pelaku juga merusak kaca mobil petugas, kaca jendela, serta beberapa peralatan Mapolsek.
Usai melakukan perusakan, pelaku kabur.
Namun beberapa saat kemudian, petugas berhasil menangkap pelaku di rumahnya.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.
Pelaku penyerangan di markas Polsek Marosebo, Kabupaten Muaro Jambi beraksi seorang diri.
Seorang saksi mata sempat mendengar.
Pelaku berteriak mengaku membawa bom.
Pasca penyerangan Polsek Marosebo Kabupaten Muaro Jambi, Jambi.
Suasana Mapolsek masih dijaga ketat.
Meski kerusakan bekas penyerangan sudah dirapikan,
Beberapa barang bukti masih dibiarkan di tempat semula.
Seperti satu unit mobil minibus yang terparkir di depan halaman Polsek.
Pelaku menyerang dengan senjata tajam.
Mengakibatkan dua polisi mengalami luka serius pada bagian kepala, leher, dan tangan.
Menurut saksi mata warga setempat,
Pelaku dengan tenang mendatangi Mapolsek.
Seorang diri kemudian mengamuk.
Setelah mengamuk dan merusak sejumlah fasilitas di markas Polsek.
Pelaku pergi sambil berteriak mengaku membawa bom dan tengah berjihad.
Yang dengar kan bunyi pecahan kaca.
Kemudian bunyi orang minta tolong.
Tapi orangnya tidak kelihatan, minta tolong we.
Kemudian seiring dengan itu kan ada bunyi letusan.
menceritakan tidak awal pertama kalinya
tetapi setelah menangkap pelaku
pelaku tersebut menangkap pelaku
Kan di sekitaran Polsek ini tinggalnya.
Nggak ada mencurigakan dengan gerak-gerik pelakunya? Nggak.
Pelakunya bawaannya nampaknya sopan, tenang kok.
Naik motor tidak mau pelan, jadi dicegat warga.
Apa yang diomongin dengan warga?
Aku ni lagi jihad, kata pelaku tadi.
Tengok ni aku bawa bom ni, dikeluari Al-Quran.
Sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kabid Humas Polda Jambi,
AKBP Kuswahyudi Tresnadi.
Selamat sore, Pak Yudi.
Pak Yudi, bisa diinformasikan perkembangan pemeriksaan terhadap tersangka ini, Pak?
Untuk tersangka masih bungkam.
Kita belum bisa mengambil keterangan dari yang bersangkutan.
Dan hari ini rencana sih sebenarnya akan dicek kejiwaannya.
Oke, hari ini baru rencana dicek kejiwaannya.
Tapi ketika ditangkap seperti apa?
Apakah ada pemberontakan?
Mengucapkan sesuatu, Pak?
Ya, pada saat penangkapan ya kita menangkap beliau ada perlawanan.
Ya, kita amankan.
Tapi dalam kondisi sehat yang bersangkutan.
Oke, apa saja yang dibawa oleh tersangka pada saat menyerang dua polisi?
Sajam aja, parang saja.
Karena ada saksi mata mengatakan ia juga membawa Al-Quran dan mengaku-ngaku membawa bom.
hanya itu bawah itu aja
Hanya itu, bawa itu aja.
Hanya bawa itu.
Artinya saksi mata ini mengatakan yang tidak benar?
Ya, sepengetahuan kita dari pihak kepolisian yang dibawa hanya sajam dan sepeda motor.
Hanya sajam dan sepeda motor.
Residivis dalam kasus apa, Pak, tersangka ini?
Dia pemakai narkoba dan ada curanmor juga kalau nggak salah informasi.
Pasca penyerangan apa yang dilakukan polisi sekarang?
Kita pengamanan tetap diamankan, kita tingkatkan.
Dan situasi di Polsek sudah kondusif.
Masyarakat sudah bisa melaksanakan kegiatan kepolisian di Polsek Wonopuro sudah berjalan normal.
Kegiatan melayani masyarakat sudah berjalan.
Oke, ada ancaman sebelumnya, Pak?
Tapi bagaimana bisa ada saksi mata yang mengatakan warga ini.
Kemudian berteriak melakukan jihad, mengaku membawa bom.
Sudah didalami itu, Pak?
Sementara kita sedang dalami.
Dan tersangka masih bungkam, Pak.
Tersangka masih bungkam.
Dia tidak mau bercerita.
Makanya kita akan periksa kejiwaan.
Apakah polisi juga sempat menanyai warga di sekitar?
Ya, itu masih dalam proses penyidikan nanti ya, proses nanti.
Oke, masih dalam proses. Kondisi.
Pada intinya kondisi kedua korban dan kondisi pelaku sehat, dalam kondisi sehat.
Oke, baik. Terima kasih.
Kabid Humas Polda Jambi, AKBP Kuswahyudi Tresnadi.